Ya kan selalu ingat pada Uya.
Nggak mau ayang itu kelaparan.
Ih, orang ini gelasnya tiga ya buat bertigaan lah, bukan buat situ doang.
Ini makanan syukuran atas kembali ingat.
Akhirnya kondisi ingatan Bapak kembali normal.
Ya, mengingat selama 2 tahun ini kita berusaha mencari Bapak.
Sampai saya pun berangkat ke hutan Sumatera untuk mencari bapak.
Tapi alhamdulillah akhirnya Bapak kembali dengan selamat.
Dan itu suatu keajaiban yang luar biasa.
Ya kamu tahu sendiri lah, semua orang juga tahu di sini.
Setelah Mas Al pergi meninggalkan kita semua, saya kondisinya seperti apa.
Dan setelah kamu kembali.
Walaupun raganya kembali dan ingatannya tidak.
Itu aja aku sangat bersyukur.
Ya, bicara soal bersyukur.
Mama juga sangat berterima kasih dan bersyukur.
Satu persatu doa kita semua dikabulkan sama Tuhan.
Dan kebahagiaan keluarga ini menjadi lengkap.
Dan sempurna dengan kembalinya ingatan kamu.
Mas Randy pastinya pasti seneng banget dong bisa balik lagi ke kantor kerja lagi dengan kondisi Mas Al.
Ya jujur Pak, ketika Bapak dinyatakan menghilang.
Saya seperti kehilangan arah.
Ya, dan Ren, kamu sudah menjalankan tugas dan kewajiban kamu dengan sangat baik dan sempurna.
Untuk menjaga keluarga ini.
Terima kasih sudah selalu ada buat kami sekeluarga.

Mama ikut bahagia melihat kebahagiaan kalian berdua.
Nggih.
Ini sebenarnya acara apa sih?
Kok mereka pada peluk pelukan begitu ya?
Jadi pengen meluk ayang.
Idih, jadi orang ngarep banget sih lu.
Kesannya jadi kayak nggak pria.
Gatelan.
Kalau mau meluk saya izin dulu, saya udah punya istri.
Mas Al, kita kan terlalu happy karena Mas Al kembali.
Kan kita udah anggap masa.
Seperti kakak kita sendiri, Mas.
Bukan kita berdua doang yang senang, pasti semuanya senang, apalagi Andin.
Udah jangan lama-lama peluknya boleh. Oh iya.
Kita balik lagi berarti.
Pokoknya Andin kan cintanya pakai banget sama Pak Bos gitu loh. Ya.
Kiki kasih kisi-kisinya, Mas.
Oh iya, kita balik lagi. Oke.
Rame sekali nih mereka ya.
Keluarga Pak Al emang panutan.
Mereka bisa berbagi dan menunjukkan kasih sayang satu sama lain.
Ya, semoga nanti kalau saya sudah berumah tangga sama Mirna, kita juga bisa seperti itu ya, Mir.
Ya, intinya saya mau ucapkan terima kasih untuk semua.
Khususnya Randy, Mirna, Kiki, dan Mama Sarah juga.
Rena, terima kasih ya sudah jadi anak.
Pintar, anak yang baik selama papa nggak ada ya.
Terima kasih sudah menjaga anak-anak saya, istri saya tercinta, dan mama saya selama saya nggak ada.
Pasti berat untuk kalian juga.
Terima kasih ya, Jess.
Juga sudah membantu di sini.
Harusnya waktu itu kamu ketemu sama saya di Amerika kan.
Mas udah ingat sekarang.
Berarti ingatan kamu tuh kembali waktu kamu tadi bilang di villa.
What's happened?
Maksudnya apa? Ada kejadian apa?
Sebenarnya bukan kejadiannya yang indah.
Momen di mana saya diizinkan Andin untuk bernaik kuda.
Karena tanpa izin dari Andin.
Mungkin saya nggak akan jatuh dari kuda.
mungkin saya akan jatuh dari kuda
Belum dipeluk.
Mau di mana?
Oh, mau di sini.
Makasih ya, Pa.
Papa udah berusaha ingat kembali.
Papa pasti berusaha untuk ingat semuanya kan.
Kan udah janji sama.
Ya kan selalu ingat pada Uya.
Nggak mau ayang itu kelaparan.
Orang ini gelasnya tiga ya buat bertigaan lah.
Bukan buat situ doang.
Ini makanan syukuran atas kembali ingatan Mas Al.
Pak Al udah gak amnesia lagi?
Alhamdulillah Pak Bos udah sembuh sekarang.
Udah ingat semuanya.
Udah kembaliin iketan Pak Bos.
Kita ke dalam yuk.
Tamu masih banyak soalnya.
Kita tinggal dulu ya. Makasih, Mbak.
Setelah saya pikir-pikir.
Saya ngeliat Pak Al dan Bu Andin.
Saya mau seperti mereka, Mir.
Penuh dengan bahagia dan cinta.
Ya, begitulah kehidupannya Andin sama Pak Bos.
Mereka itu bisa saling nunjukin rasa cintanya.
Walaupun kadang suka jutek jutekan.
Nanti habis itu balik mesra lagi.
Kelarin aja dulu masalahnya.
Masalahnya juga belum kelar.
Deh, nggak usah dipikirin.
Banyak tamu soalnya depan.
Eh, di dalam.
Kayak Mirna sama Pak Riza gitu, ya enggak?
Gak usah banyak omong lagi.
Ayo Mbak Mir, kita masuk ke dalam.
Tadi gue lihat Pak Reza main pandang-pandangan sama Mbak Mirna.
Kira-kira tadi lu pandangan sama siapa ya?
Noh, sama pohon kelapa.
Puas lu, puas.
Nungguin saya.
Saya males kalau harus ke sana.
Ini kan acara keluarga kamu.
Kamu diundang sama mereka.
Saya udah males ngeliat kebahagiaan mereka.
Ditambah ingatannya Al udah kembali.
Makin lengkap kan kebahagiaan mereka.
Sedangkan saya sendirian, kesepian.
terima kasih juga pak
Sebenarnya.
Kesepian itu tergantung gimana kita menghadapi keadaan itu.
Sebenarnya kita bisa kok nikmatin kesepian itu.
Tapi kalau kamu merasa kesepian karena nggak sama Nino.
Atau nggak ada Nino.
Kamu akan selamanya merasa kesepian.
Kamu gak perlu ngebandingin kebahagiaan kamu dengan Al dan Andin.
Saya yakin kamu suatu saat akan bisa menemukan kebahagiaan kamu sendiri.
Yaudah yuk kita ke sana lagi.